Pabrik ini buka baru, langsung mengakui atau dibeli sama mereka.
Tapi dengan kenyataannya surat-surat tersebut palsu.
Dan juga udah diurus-urus, dipoting dan lain sebagainya, itu nol.
Meskipun warga menolak,
Dilakukan.
Pengosongan rumah dan toko di Desa Ardirejo, Kecamatan Sambeng,
Kabupaten Lamongan, Jawa Timur juga diwarnai kericuhan.
Penghuni yang sudah 5 tahun menempati ruko ini menolak keluar.
Akibatnya, seluruh perabotan rumah dikeluarkan secara paksa.
Istri penghuni ruko sempat pingsan.
Sementara suaminya dipaksa keluar.
Hingga nyaris terjadi baku hantam.
Yang jelas rumah saya dilelang secara sepihak.
Harga tidak masuk akal.
Secara hukum saya masih mempertahankan hak.
Saya yang masih ada di sini.
Lahan ini sebelumnya pernah disita oleh Pengadilan Negeri Lamongan tahun 2017.
Namun setelah 2 bulan dieksekusi,
Mbah Tono dan keluarganya kembali menempati ruko ini.
Sementara kepemilikan lahan dinyatakan atas nama Harmoko Wahid.
Upaya perundingan antara kedua belah pihak sudah dilakukan.
Namun setelah 5 tahun,
Keluarga Bahtono tidak bersedia meninggalkan ruko ini.
Cnn Indonesia.
Pandemi bukan berarti putus silaturahmi.
Meski jarak jauh, mengirim hantaran atau hampers kepada kerabat atau orang terdekat bisa dilakukan.
Walaupun saya nggak Natalan, tapi saya suka kasih ke teman-teman yang merayakan Natal.
Lebih kepada ya persahabatan lah.
Umumnya makanan ya, makanan kering sih terutama yang bisa awet gitu ya.
Saya sukanya lebih senang makanan ya.
Apa tuh maksudnya?
Tidak melulu menggunakan keranjang, saat ini hantaran dibuat dari box bervariasi.
Begitu pula dengan isiannya, mulai dari kue hingga perlengkapan makan kerap jadi pilihan.
Di momen Natal, Agung Keramik di Bintaro, Tangerang Selatan menjual hantaran berisi peralatan makan berbahan keramik atau ceramic tableware.
Cangkir, gelas, mangkuk, piring makan hingga piring saji tersedia dengan berbagai ukuran, warna, dan corak.
Peralatan makan ini dihias meriah dengan ornamen khas Natal.
Di masa pandemi,
Penjualan dilakukan secara langsung dan daring.
Jadi kita coba dari market dari Gen X, Gen Y, sampai Gen Z.
Jadi kita ada variasi yang Gen X misalnya tipenya yang lebih klasik, Gen Y yang middle, yang Gen Z-nya itu yang lebih milenial, lebih modern gitu.
Fanny juga menyebut.
Hantaran berupa peralatan makan berbahan keramik tergolong aman dari COVID-19.
Karena bisa langsung dicuci setelah diterima.
Tampilan kue eksklusif, kemasan hantaran menarik, hingga kenyamanan konsumen juga diutamakan MyPax Corner di setiap momen spesial, salah satunya Natal.
Di toko yang berada di kawasan Cinere Depok ini menyediakan kue-kue bertema Natal.
Batu untuk narkoba.
Karanganyar sedang dibuat.
Saya pernah melihatnya.
tapi memang waktu itu
Nggak boleh ada kamera.
Apakah memang nantinya
Berani atau tidak.
Puspa dari pihak Ditjenpas.
Butuh dukungan bersama juga.
Di tempat khusus.
Karena kalau semakin satu.
Justru malah jadi pertanyaan besar kan.
Masih banyak pertimbangan lain.
Atau masih banyak yang harus dimatangkan?
Karena ini sudah.
Seharusnya pemerintah punya evaluasi masif.
Mengenai para napi korupsi ini.
Terima kasih banyak.
Sudah bergabung bersama kami.
Membahas soal ini.
Bagaimana netizen menanggapi terbongkarnya sel mewah?
Di lembaga pemasyarakatan.
Saya ajak Anda.
Untuk lihat komentarnya.
Yang pertama ini.
Dari Ikram.
kalian siapa yang suka
yang pertama ini
Namanya doang ini.
Sukamiskin adalah simbol.
Dan praktik buruk lapas di Indonesia.
Isinya para koruptor.
Semua bisa dibeli dan dibayar.
Hotel bintang 5 ya.
Ada napi yang tidak terlihat di dalam lapas.
Belum tentu mereka benar-benar tidak ada di situ.
Bisa jadi mereka cuma mengecoh panca indera KPK dan juga kita.
Ingar bangsa Indonesia punya jati diri bisa tidak tampak.
Dari Daniel Azhar mencuitkan jual beli surat izin keluar lapas dan jual beli fasilitas.
Di lapas sudah menjadi rahasia umum.
Sayangnya Menkumham tidak pernah melakukan tindakan yang nyata untuk membongkar dan menghentikan hal tersebut.
Yang terakhir selanjutnya.
Dari @maman Abdurrahman mencuitkan sistem pengawasan di lapas ini adalah kunci.
Baik di lapas yang menampung napi narkoba juga napi korupsi.